Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom.
Presiden Joko Widodo mengeluarkan Kepres hari ini terkait pembentukan tim gabungan independen mencari fakta.
Untuk mengusut tragedi Kanjuruhan yang menewaskan 125 orang.
Presiden meminta agar tim pencari fakta yang dibentuk dapat bekerja cepat mencari fakta.
Dengan target mendapatkan kesimpulan kurang dari satu bulan bekerja.
Hal ini disampaikan Menko Polhukam sekaligus Ketua TGIPF Mahfud MD setelah memberikan laporan.
Terkait kerusuhan di Stadion Kanjuruhan Malang pada Presiden di Istana Kepresidenan Selasa siang.
Menurut Mahfud, Kepres yang diterbitkan Presiden hari ini akan menjadi dasar hukum bagi TGIPF dalam bekerja.
Mahfud menjelaskan malam nanti rapat perdana TGIPF akan digelar untuk memetakan dan mengidentifikasi masalah.
Kemudian diikuti dengan pembagian tugas pencarian fakta-fakta.
Anggota TGIPF diisi oleh berbagai kalangan dari akademisi, pengamat,
Sepak bola, jurnalis, mantan pengurus PSSI, hingga mantan pemain timnas. Kanjuruhan itu pertama tim pencari fakta itu diminta segera bekerja, kalau bisa tidak sampai.
Satu bulan sudah bisa menyimpulkan karena masalah besarnya sebenarnya sudah diketahui, tinggal masalah-masalah detailnya yang itu bisa di.
Kerjakan mungkin tidak sampai satu bulan. Dan untuk itu kepresnya akan dikeluarkan hari ini. Ya, kepres ini sehingga kami bisa punya dasar untuk rapat. Kenapa itu harus dengan kepres? Karena di setiap institusi juga mempunyai tim investigasi sendiri. Sehingga yang terpadu itu
tg ipf diisi oleh berbagai kalangan dari akademisi pengamat jurnalis mantan pengurus pbsi
Minta kalau bisa jangan sampai sebulan. Ya nanti.